Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Sejumlah baliho dan bendera milik Partai Demokrat yang dipasang untuk menyambut kedatangan Ketua Umum Partai Demokrat.
Susilo Bambang Yudhoyono di Pekanbaru Riau dirusak sekelompok orang tidak dikenal.
Aksi perusakan ini telah dilaporkan ke polisi.
Baliho dan bendera Partai Demokrat yang dirusak ini terpasang di sepanjang Jalan Sudirman, Pekanbaru.
Susilo Bambang Yudhoyono melihat langsung sejumlah bendera dan baliho yang dirusak tersebut Sabtu pagi.
SBY berada di Pekanbaru selama 3 hari.
SBY diagendakan memberi pembekalan para caleg Partai Demokrat, melantik Ketua DPC Demokrat se-Riau.
Dan juga bertemu pengurus Lembaga Adat Melayu Riau.
Saya akan menyampaikan pernyataan kedua, statement kedua saya setelah yang pertama saya sampaikan tadi pagi.
Sehubungan dengan kasus perusakan, penyobekan, dan pembuangan.
Ke parit atribut Demokrat, baliho yang ada foto-foto saya dan Ibu Ani dan juga bendera Demokrat sebagai berikut.
Saya mendapatkan evidence atau bukti baru, bukti yang lain, yang alhamdulillah makin terang, makin jelas.
Yang mengarsiteki dan mengarahkan dilakukannya tindakan yang sangat tidak terpuji.
Sementara calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo menanggapi perusakan atribut kampanye Partai Demokrat di Pekanbaru Riau.
Menurutnya, memasuki masa kampanye, tidak boleh ada pihak-pihak yang mengganggu ketenangan dan keamanan proses demokrasi.
Hal itu disampaikan.
Joko Widodo usai menghadiri agenda kunjungan terakhirnya di Riau dalam acara silaturahmi bersama putra-putri Jawa.
Kelahiran Sumatera Sabtu malam.
Joko Widodo menegaskan tidak boleh ada pihak-pihak yang memanaskan suasana dengan cara yang tidak beradab.
Himbauan ini ditujukan politik dan calon legislatif yang berkontestasi di pemilu.
Dalam kontestasi Pilpres, marilah kita jaga ketenangan, marilah kita jaga.
Sejuk. Jangan sampai ada yang memanas-manasi.

Tim untuk semua partai, untuk semua caleg.
semua tim untuk semua partai untuk semua caleg